Sekarang mau nipu aku lagi? Enggak, sayang. Aku nggak nipu kamu. Aku tuh cinta sama kamu, sayang. Udah. Gak usah manggil-manggil aku sayang. Aku tuh udah muak tau gak sih?
Dengar suara kamu? Aku ke sini cuma minta kamu buat balikin uang aku. Apaan sih? Kok sekarang? Selamat jalan, Pak Bos.
Ah, suster udah bisa menghubungi keluarganya?
Segera ke depan untuk mencari informasi keluarganya, Sus.
Bisa dengar suara saya, Pak?
Maaf Pak, apa tidak ada kartu identitas pasien?
Nggak ada, Sus.
Kami nggak nemukan kartu identitas atau dompet.
Iya, Sus. Kayaknya orang itu terjatuh.
Dan barangnya tercecer.
Terima kasih, Bapak.
Atas bantuan dan keterangannya.
Saya dan tim akan menyisir TKP.
Dan membuat informasi orang hilang.
Siapa tahu ada keluarganya yang mendengar.
Atau ada orang yang mengenali dia.
Saya sudah periksa pasiennya.
Bagaimana kondisinya, dok?
Kondisinya sangat kurang baik.
Bahkan tingkat kesadarannya sangat rendah.
Akan segera dimasukkan ruang ICU.
Aku lagi di mana?
Aku di Alabama Cafe, sayang.
Tempat kita dulu jadian.
Kamu masih inget kan?
Aku tuh kalau ke sini bawaannya.
Kangen banget sama kamu.
Kasih aku kesempatan sekali lagi.
Aku akan bayar.
Semua uang kamu.
Dan aku janji, aku gak bakal bohong lagi sama kamu.
Kamu jangan diem kayak gini dong.
Kamu mau kan ketemu aku?
Aku tunggu kamu di sini ya.
Satu jam lagi kita ketemu.
Angga bolehin gue pergi gak ya?
Saya senang sekali bisa bekerja sama dengan PT Aldebaran Sejahtera.
Semoga kerjasama kita ini bisa berjalan dengan lancar dan baik.
Dan bisa bertahan lama.
Semoga bisa lancar kerja sama kita.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Sumarno gimana?
Itu dia, Pak.
Tadi saya sudah ke mesnya Sumarno.
Tapi Sumarno nggak ada, Pak.
Dan Kak Tobi yang tinggal di sana.
Sumarno malah nggak pulang dari semalam, Pak.
Aneh, ini aneh.
Kamu coba nanti sore cek lagi ke mes karyawan.
Cari Sumarno pulang atau enggak.
Kalau misalkan dia nggak pulang.
Kamu cek ke rumah yang di Bogor.
Kamu tanya alamatnya sama Angga, dia tahu.
Ya sudah kalau gitu saya duluan ya, Pak.
Ini kesempatan aku untuk membuktikan.
Siapa sebenarnya identitas Rena?
Nino masukin apa ya ke amplop itu?
Nino pasti nyembunyiin sesuatu.
Menghilang ya? Apa yang dia sembunyikan?
Catherine. Hai sayang.
Makasih sayang ya.
Kamu mau datang ke sini.
Sayang, aku minta maaf, sayang. Aku tahu aku bodoh. Aku khilaf, sayang.
Aku janji, aku bakal ganti semua uang kamu. Tapi
Boleh pinjam lagi nggak? 100 juta.
Kamu tenang aja. Aku janji bakal aku ganti semuanya dan yang sebelum-sebelumnya aku ganti semua.
Duit yang kemarin-kemarin kamu pinjem aja gak pernah dibalikin. Apalagi yang sekarang. Mau nipu aku lagi?
Udah.
Aku tuh udah muak tau gak sih denger suara kamu.
Aku ke sini cuma minta kamu buat balikin uang aku.
Apaan sih? Kok sekarang hitung-hitungan banget?
Ya jelas lah, gue harus hitung-hitungan.
Lo tau gak duit yang lo pinjem sama gue itu berapa?
Hampir 1 miliar.
Gue udah cukup ya diakal-akalin sama lo. Udah cukup sama ini gue kebucinan sama lo.